Ini lomba membangunkan sahur di bulan Ramadan.
Selain untuk ajang adu kreativitas, lomba patrol ini juga sekaligus untuk mendongkrak ekonomi warga.
Lomba musik patrol ini merupakan salah satu rangkaian semarak Ramadan masyarakat Desa Singgahan.
Sedikitnya 20 kelompok musik patrol beradu ketangkasan dan kreativitas untuk memperebutkan trofi dan hadiah uang pembinaan dari panitia.
Adapun penilaian lomba yaitu terletak pada kekompakan dan kreativitas.
Beragam alat musik dimainkan oleh para peserta lomba.
Ada yang membawa alat musik dongkrek yang merupakan alat musik tradisional khas Madiun.
Serta kentongan, gendang, saron hingga galon air untuk ditabuh.
Musik patrol sahur ini juga diiringi lantunan sholawat Nabi dan lagu-lagu Islami.
Yang dilombakan meliputi kreativitas, kekompakan, juga musiknya.
Nanti ada tim juri sendiri, ada penilaiannya.
Untuk sementara bebas. Kalau pesertanya ini patrol sahur ini dari mana?
Ini kalau ini dari Singgahan.
Kita rencanakan untuk tahun-tahun berikutnya kita bisa mengadakan event seperti Patrol Saya ini.
Yang lebih skala lebih besar lagi, lebih luas lagi.
Ini peserta yang udah daftar ada sekitar berapa?
Ini peserta yang sudah daftar sekitar ada 20.
Selain perlombaan musik patrol sahur, panitia rencananya juga akan menggelar lomba azan.
Hadroh, dan lomba mewarnai kaligrafi.
Selain sebagai ajang adu kreativitas, perlombaan ini sekaligus
Untuk mendongkrak ekonomi warga sekitar.
Tim Liputan Kompas TV Madiun, Jawa Timur.